Sejak pandemi COVID-19 berlangsung, pemerintah telah menetapkan sejumlah aturan bagi pelaku perjalanan dari luar negeri.
Sebelum melanjutkan perjalanan di Indonesia, mereka wajib melakukan karantina terlebih dahulu.
Setibanya di Bandara Internasional, para pendatang dari luar negeri baik WNI atau WNA akan dipilah oleh Satgas COVID-19 Bandara.
Menurut aturan Satgas COVID-19, mereka yang termasuk kategori pekerja migran, mahasiswa atau pelajar dan pegawai pemerintah berhak mendapatkan pelayanan karantina yang ditanggung negara.
Di luar kriteria itu, karantina dilaksanakan di hotel-hotel yang telah ditunjuk pemerintah. Karantina berlangsung selama 5 hari.
Sampai dengan di Pademangan, mereka akan diterima oleh tim di depan pendaftaran, kemudian mereka akan dilakukan swab.
Kemudian untuk melihat sampai apakah ada tertular virus atau tidak.
Mereka istirahat, mereka karantina di sini.
Setelah itu 3 hari kemudian mereka juga akan diswab kembali.
Di hari kelima atau hari keenam mereka sudah bisa kembali apabila tidak terjangkit virus COVID-19.
Saat ini ada lebih dari 4.000 orang yang menjalani karantina di Wisma Atlet Pademangan.
Sementara personel pengamanan berjumlah sekitar 400 orang dari berbagai satuan.
Jadi sektor pengamanan ini cukup ketat sebetulnya di RSDC ya, Mas ya.
Jadi ada sektor ring luar yang menjaga di luar, kemudian menjaga di sekitar halaman dan menjaga di sekitar gedung.
Dalam arti menjaga itu jangan sampai terjadi apa-apa, baik kepada tamu-tamu yang akan dikarantina.
Sehingga tidak.
Menutup kemungkinan jangan sampai mereka untuk keluar masuk sembarangan.
Ini cukup ketat di sini.
Meski demikian, kejadian kaburnya selebgram Rachel Vennya membuat Komando Tugas Gabungan Terpadu melakukan evaluasi mendalam.
Jangan sampai ada pihak-pihak yang mendapatkan keistimewaan dan berakibat buruk bagi penanganan COVID di tanah air.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.